Masih adanya warga yang membuang sampah sembarangan menjadi pekerjaan rumah pemerintah kota.
Guna mengurangi hal itu, pemerintah Kabupaten Bandung membuat pojok edukasi sampah.
Di dua lokasi tempat pembuangan sampah liar.
Tempat pembuangan sampah liar di Jalan Terusan Kopo, Kecamatan Katapang, Kabupaten Bandung,
Kini tak lagi seberantakan dulu.
Sampah-sampah yang berasal dari warga sekitar sudah tak lagi dibuang sembarangan di sepanjang jalan ini.
Namun sudah terpusat di satu titik, yakni di sebuah kontainer. Dulu mah nggak begini, Bu. Dulu mah masih becek, rumput-rumput ada, sampah juga banyak di sini teh. Sekarang mah alhamdulillah udah ada kontainer ya yang nampung, alhamdulillah udah ada yang ngangkutnya. Bapak ingin ya ngerasa terbantu ya, dapat efeknya ya Pak ya. Ya terbantu juga nyaman gitu. Jadi nggak bau. Kesehatan masih terjamin, udah terjamin sekarang mah kesehatan di daerah sini.
Begitu pula yang terjadi di Terminal Bale Endah.
Kawasan ini dikenal sebagai kawasan penuh sampah.
Sampah-sampah menumpuk di sepanjang jalan di belakang Pasar Baleendah itu.
Alhamdulillah dengan inisiatif pemerintah adanya RH.
Sampah-sampah di pinggir jalan bisa teratasi.
Beda dengan bulan-bulan sebelumnya, sampah berserakan.
Wah, dari pinggir jalan raya sana, Jalan Siliwangi sampai ke sini pertumpukannya.
Semerawutnya pengelolaan sampah di dua lokasi itu kini sudah dapat dikurangi.
Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bandung membentuk pojok edukasi sampah.
Pojok edukasi sampah yakni penguatan titik pembuangan sampah.
Di pojok edukasi sampah, terdapat satu kontainer sebagai tempat penampungan sampah.
Juga pojok edukasi yang nantinya akan diisi oleh kader yang dapat memberikan.
Edukasi bagi masyarakat mengenai pentingnya membuang sampah pada tempatnya.
Setiap harinya, sebanyak 5-6 meter kubik sampah ditampung di kontainer pojok edukasi ini.
Kemudian, sampah-sampah diangkut setiap 2 hari sekali.
Jadi minimal kita mengedukasi tahap awal bahwa sampah bisa ditempatkan pada tempatnya.
Yang tadinya tersebar sepanjang lokasi TPS liar, kita punya dua sukses story.
Ini masyarakat yang buang sampah sembarangan sudah mulai mengikuti sistem.
Bahwa mereka memasukkan sampahnya di kontainer.
Diharapkan pojok edukasi sampah bukan hanya memusatkan titik tempat pembuangan sampah,
Tapi juga pemberian edukasi bagi masyarakat untuk dapat memilah dan mengolah sampah.
Terutama sampah rumah tangga yang menjadi penyumbang sampah terbesar, yakni sekitar
rizka rizlia kabupaten bandung

demikianlah semua titik tantra pemerintah utama
cerita terkini tidak hanya pendubuhan